Kira-kira Pak Prabowo juga akan ikut kampanye turun di Pilkada Jabar dengan ketua-ketua umum partai lainnya juga akan turun juga?
Insya Allah saya sudah diminta dan saya mengatakan karena saya ini kan warga Jawa Barat. Saya ini warga Jawa Barat.
Jadi status saya ini penduduk Jawa Barat.
Ke sini dalam rangka ya katakanlah pekerjaan ya, tapi saya tinggalnya di Jawa Barat.
Saya berkepentingan Gubernur Jawa Barat harus yang terbaik untuk rakyat Jawa Barat.
Saya juga besarnya di Jawa Barat.
Saya waktu dari prajurit hampir ya bisa dikatakan seluruh pengabdian saya berada di Jawa Barat. Ya.
Saya dulu di.
Sekolahnya selalu di Jawa Barat.
Sekolah militernya selalu di Bandung.
Jadi saya punya hutang kepada rakyat Jawa Barat.
Rakyat Jawa Barat juga mendukung saya selama ini.